Dan sekarang kita beralih ke Lombok, pasca gempa yang mengguncang Lombok.
Kerinduan untuk kembali bersekolah mulai dirasakan oleh anak-anak di pengungsian.
Rasa rindu ini terobati dengan adanya sekolah tenda yang dibangun oleh para relawan dan masyarakat setempat.
Ya, ini adalah salah satu bentuk masyarakat yang ingin bangkit kembali dan juga menata kembali kehidupannya normal.
Seperti sebelum terjadi bencana.
Dan meskipun sederhana, tapi anak-anak ini sudah kembali ceria lagi.
Dan pelan-pelan rasa trauma mereka pasca gempa pun mulai terkikis.
Dan berikut liputan koresponden CNN Indonesia, Yesi Pasha untuk Lombok Bangkit. Kehilangan rumah dan tinggal di pengungsian pasca gempa terkadang menjenuhkan. Bisa mulai bermain lagi di bekas reruntuhan bangunan dapat mengusir rasa trauma akibat gempa. Dalam keterbatasan, mereka tentu rindu untuk kembali beraktivitas dengan normal.
Hanya bermain, keinginan untuk kembali ke sekolah juga sangat dirindukan Najila.
Sudah hampir sebulan ini Najila bisa kembali belajar.
Bersama teman-teman di satu pengungsian di Dusun Orong Ramput, Desa Medana, Tanjung Lombok Utara.
Najila bisa bermain sekaligus belajar meski hanya di sekolah tenda.
Sekolah darurat ini diprakarsai.
Oleh PPMI atau Persaudaraan Pecerita Muslim Indonesia.
Dan partisipasi relawan serta masyarakat setempat.
Ya, meski hanya beratap terpal, anak-anak nampak riang belajar.
Tapi senang tidak sekolah di sini?
Aku maunya senang sekolah di sini.
senang sekolah di sini
Untuk belajar, oh pinter.
Tapi kalau disuruh kembali lagi.
Ke PAUD, takut tidak?
Mau sekolah lagi di sana.
Sekarang tugas rumah kemarin apa?
Tak hanya materi pelajaran umum, anak-anak juga diajarkan mengaji serta beragam ilmu seperti mitigasi kebencanaan. Siap.
Dampaknya ke anak-anak setelah bersekolah selama sebulan ini, apakah mereka masih trauma atau masih takut atau bagaimana?
Apa sudah mulai berani lagi nih Pak kalau misalnya?
Gempa susulan makin banyak kadang.
Ya alhamdulillah, jadi anak-anak dengan adanya ini jadi ada.
Ada, bukan sedikit, adalah pengaruhnya.
Jadi di mental mereka sudah tidak seperti dulu.
Mereka tidak takut kayak dulu kan.
Ada gempa sedikit cari ibunya, cari bapaknya.
Sekarang alhamdulillah mereka kalau gempa-gempa 5 koma itu mereka tertawa, sudah terbiasa.
Jadi mereka belajar ada gempa.
Tidak akan berhamburan.
Jadi mereka sangat menikmati sekali.
Jadi dengan adanya posko, dengan adanya pendidikan ini, mereka sangat menikmati sekali kehidupan mereka saat ini.
Bisa mengenyam lagi pendidikan tentu membuat Najila lebih kuat dan kembali ceria.
Pelan-pelan trauma pasca gempa mulai terkikis.
Ia pun juga sempat mengajak saya berkeliling di pengungsian.
Panas.
Kali ya kalau misalnya anak-anak harus belajar di tempat seperti ini.
Tapi di sana walaupun tidak terlalu panas seperti ini.
Tapi anak-anak masih bisa belajar dengan sedikit nyaman walaupun tetap panas karena masih dilapisi dengan terpal.
Bermain di sini.
Bermain di sini boleh. Oke.
Kami juga menyambangi hunian sederhana tempat Najila tinggal bersama keluarganya.
Di sini Najila dan keluarganya.
Merajut asa setiap harinya pasca gempa.
Mereka berharap rumah yang hancur kemarin setelah gempa akan kembali mereka tinggali.
Tentunya dengan rumah yang layak dan juga tahan terhadap gempa.
Bisa main lagi di rumah.
Tepuana sole.
Hidup dalam
Keterbatasan memang tak mudah.
Tak mau terus berduka, mereka berusaha bangkit melanjutkan hidup dan kembali merajut mimpi yang sempat terkubur usai gempa.